Senin malam Ade Armando masih dirawat di rumah sakit karena terluka cukup parah di
Bagian kepala akibat dianiaya sejumlah orang di tengah unjuk rasa mahasiswa di depan gedung DPR.
Sekretaris Jenderal Pergerakan Indonesia untuk Semua, Nong Darol Mahmada kepada CNN Indonesia.
Com menyatakan bahwa hasil CT scan menunjukkan bahwa Ade Armando mengalami
Pendarahan otak di bagian belakang. Nong juga menyampaikan bahwa kondisi Ade pada
Selasa pagi sudah mulai membaik dan akan menjalani sejumlah pemeriksaan lanjutan pagi ini.
Sebelumnya Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran memastikan pelaku penganiayaan Ade Armando bukanlah
Mahasiswa. Polisi juga sudah menahan orang yang diduga sebagai provokator yang menyebabkan.
Kericuhan pada demonstrasi Senin sore. Namun setelah diterima dan mahasiswa kembali, ada sekelompok.
Massa yang kami sudah identifikasi melakukan pengeroyokan dan penganiayaan kepada saudara Ade.
Armando. Ade Armando yang bermaksud memantau pelaksanaan unjuk rasa BEM SI malah menjadi korban.
Pemukulan. Belum diketahui pihak mana yang memukulinya, namun dari video yang beredar.
Ade Armando dikeroyok oleh sejumlah orang. Indra Jayaputra, kameramen Ade Armando, kepada detik.com.
Menceritakan kronologi insiden pemukulan. Indra menyatakan mereka yang memukuli Ade Armando bukanlah
Dari kalangan mahasiswa. Nah, saya ngeliat bener tuh bukan mahasiswa pokoknya intinya. Bukan mahasiswa.
Bukan mahasiswa, kayak tuh ya kelompok perusuh lah pokoknya. Ade akhirnya bisa diselamatkan dari
Amukan massa oleh sejumlah polisi yang berjaga di sekitar lokasi. Ade dilarikan ke mobil ambulans.
Untuk mendapatkan penanganan medis. Tim Liputan CNN Indonesia.